Kita sudah bosan seperti ini, Bu.
Tapi sampean semuanya.
Tak minta untuk pakai masker gak gelem, Bu.
Salah satu kepala desa di Kudus, Jawa Tengah.
Berkeliling desa sambil mengungkapkan kekesalannya.
Lantaran warganya tak mematuhi protokol kesehatan.
Video yang diunggah ke akun Instagram.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo ini pun.
Sempat menjadi viral.
Di Kudus tercatat 1.320 warga yang positif COVID-19.
Menjalani isolasi mandiri.
Untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Sejumlah warga dipindahkan ke Asrama Haji Donowu dan Boyolali.
Untuk menjalani isolasi mandiri terpusat.